Penangkapan sejumlah terduga teroris di wilayah Bekasi membuat kota penyangga ibu kota ini mendapat stigma buruk.
Ya, betul sekali Elvira. Bekasi sekolah tempat yang digambarkan menjadi wilayah yang bebas bagi para terduga teroris untuk tinggal dengan tenang.
Nah, terkait dengan hal ini pemerintah setempat angkat bicara.
Wilayah Bekasi berulang kali menjadi lokasi penangkapan sejumlah para terduga teroris.
Hal ini pun menimbulkan stigma buruk bagi citra Bekasi.
Terkait hal tersebut, Wakil Wali Kota Bekasi, Tri Adhianto, yang dijumpai saat pembinaan Ormas Bantuan Serbaguna Ansor tidak menampik banyaknya terduga teroris yang tinggal di Bekasi.
Dirinya menambahkan akan mengajak sejumlah elemen untuk melakukan pengawasan.
Kali kan terduga-terduga ini. Ya, Saya kira dengan para ulama, ya, dengan para kiai, kita terus lakukan kebersamaan, ya, terus kita lakukan pemahaman terkait dengan kebangsaan.
Terkait dengan pemahaman agama. Ya.
Bahwa setiap insan manusia tentunya memiliki kepercayaan.
Dan itu menjadi harus dihormati.
Dirinya juga mengimbau warga agar peka dengan lingkungan, terutama ketika ada pendatang baru yang berperilaku aneh.
Aparat wilayah juga diminta untuk selalu mendata para warganya.
Baik warga lama terlebih pendatang baru.
Sebelumnya Densus 88 anti teror menangkap seorang warga di wilayah Arenjaya, Bekasi Timur.
Yang berprofesi sebagai guru IPS.
Diikuti dengan penggerebekan kediaman terduga teroris berinisial NAS di Tambun, Bekasi pada Minggu kemarin.
NAS disebut masih terkait dengan Abuzi yang merupakan pimpinan kelompok JAD Bekasi.
NAS juga telah berbaiat kepada pemimpin ISIS Abu Bakar al-Baghdadi bersama kelompok Abu Zi.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.